Seperti inilah kondisi kantor Pegadaian Cabang Bengkulu.
Mendekati masuknya bulan Ramadan.
Warga ramai menggadaikan barang berharga mereka.
Seperti perhiasan emas, surat kendaraan bermotor,
Aktivitas gadai barang mendekati masuknya bulan Ramadan ini.
Mencapai 128 miliar rupiah.
Jumlah ini tumbuh 8,38% dari periode Desember 2023 lalu.
Sebesar 119 miliar rupiah.
Ini kalau untuk di kita, kalau dipecah.
Kita ada program produk gadai dan non gadai.
Produk gadainya itu tumbuh sekitar 9,38%.
Dan non gadainya 4,72%.
Seperti itu, karena apa ya, menjelang Ramadan ini.
Biasanya masyarakat kan butuh modal juga.
Usaha untuk dia berdagang pas saat bulan puasa.
Dan di saat juga ada kebutuhan untuk pendidikan juga ada.
Tren transaksi gadai di Pegadaian diprediksi akan semakin meningkat.
Selama bulan Ramadan hingga mendekati Hari Raya Idul Fitri mendatang.